Sakit gigi memang bisa menyerang siapa saja, mulai dewasa hingga anak-anak.
Salah satunya Elvina Fauzia Izati, siswa kelas 2 sekolah dasar di Sidoarjo, Jawa Timur ini.
Saat taman kanak-kanak sudah harus merasakan 6 gigi geraham yang berlubang meski masih gigi susu.
Pas aku sakit gigi itu gak enak. Kenapa? Rasanya sakit, gak bisa tidur, insecurity, jelek, ompyong. Ah. Apalagi diambil sama dokter.
Ya, sakit gigi bisa menyerang siapa saja, mulai anak-anak hingga dewasa. Termasuk orang tua Elvina yang juga merasakan gigi berlubang. Nah, ini.
Ibu anak ini harus menjalani perawatan berdua, mulai penyembuhan infeksi sampai penambalan.
Jangan gitu mulutnya. Biasa ini loh.
Vina itu anaknya cukup tabah ya. Kami itu karena harus
Seminggu bisa 2 sampai 3 kali ke dokter gigi pada waktu perawatan-perawatan awal itu, dan itu berlangsung sampai sekitar 2 bulan pertama.
Setelah itu baru frekuensinya lebih jarang untuk Vina.
Ya, beruntung meski pernah merasakan kerusakan gigi susu, Elvina mendapatkan penanganan dan pendidikan kebersihan gigi sejak usia dini.
Pasalnya, kebersihan dan kesehatan gigi.
Ternyata tidak hanya sebatas membawa sakit sekitar mulut saja, namun beresiko menjadi pemicu sakit jantung atau memperparah penyakit jantung lainnya.
Memang endokarditis ini adalah penyakit utama yang disebabkan karena gigi berlubang atau gigi yang kurang bersih atau mulut yang kurang higienis.
Bahwa memang ada risiko menambah keparahan penyempitan dari penyakit jantung koroner tersebut.
Karena ternyata tadi kuman tersebut masuk ke dalam memicu reaksi peradangan, sehingga peradangan inilah yang menyebabkan dalam pembuluh darah itu terjadi.
Tadi adanya inflamasi kronik, adanya penyempitan, dan lain-lain memperbesar risiko serangan jantung.
Endokarditis sendiri adalah infeksi bagian dalam jantung yang terjadi akibat bakteri dari gigi, gusi, dan rongga mulut.
Bakteri ini masuk ke dalam lapisan jantung melalui pembuluh darah.
Endokarditis merupakan dampak langsung dari adanya masalah kesehatan dan kebersihan gigi dan rongga mulut ke jantung.
Sementara dampak tidak langsungnya adalah memperparah penyakit jantung.
Misalnya jantung koroner, jantung katup, lemah jantung, ataupun jantung bawaan.
Parahnya penyakit jantung sendiri disebut WHO atau Badan Kesehatan Dunia sebagai pembunuh nomor satu di dunia.
Dan endokarditis bisa memperparah beragam penyakit jantung.
Endokarditis ini angka kematiannya cukup tinggi, bisa sampai 25%.
Kita patut waspada.
Dan juga untuk mengkoreksi endokarditis ini umumnya akan diperlukan misalkan operasi.
Untuk bisa mengangkat bagian dari bakteri atau kuman yang menempel di dalam katup dan mungkin perlu ganti katupnya malah.
Jadi karena itu rugi sekali.
Kalau orang tidak menjaga kebersihan mulut, hanya gara-gara simple saja melupakan kebiasaan sikat gigi pagi dan malam hari.
Dua kali sehari.
Kita udah bisa menurunkan risiko penyakit jantung.
Dr. Vito menambahkan bahwa salah satu kontrol.
Termudah melihat kesehatan kita, salah satunya adalah melihat kesehatan dan kebersihan gigi.
Dalam kaitannya antara kesehatan kebersihan gigi, mencegah tentu lebih baik. Sakit gigi atau insecure?
Tidak hanya sebelum sakit, namun juga mencegah sebelum harus operasi.
Mencegah yang dimaksud cukup sederhana.
Menjaga kebersihan gigi minimal dengan menggosok gigi sehabis makan atau sehari dua kali dan rutin memeriksakan gigi ke dokter gigi.
Tim Liputan CNN Indonesia.